Jagat artinya dunia. Menceritakan Istana Merdeka Jakarta diriuhkan dengan lenggak-lenggok peragaan busana batik untuk memperingati Hari Batik Nasional yang jatuh pada 2 Oktober.
Kegiatan ini langsung dibuka oleh Presiden Joko Widodo yang mengenakan batik motif parang.
Dalam kesempatan ini, Jokowi juga mengajak seluruh masyarakat Indonesia untuk aktif melestarikan dan mengembangkan batik.
Warahmatullahi. Batik adalah wajah kita, wajah budaya kita, dan sebagai sebuah karya seni yang luar biasa.
Di situ ada simbolisme, di situ ada filosofi, setiap motif yang ada. Dan inilah kebudayaan Indonesia.

Pada gelaran ini ada sekitar 500 peraga istimewa yang memamerkan corak batik yang unik dan cantik.
Para peraga ini berjalan di catwalk sepanjang 150 meter dengan latar belakang gedung Istana Negara yang megah dan bersejarah.
Para peraga istimewa yang berpartisipasi meliputi kepala daerah, perwakilan duta besar negara sahabat, pimpinan lembaga BUMN, artis, model profesional, hingga atlet.
Tak ketinggalan, Menteri Kabinet Indonesia Maju juga turut memeriahkan acara dengan berlenggok di catwalk.
Asmoro Kuku. Ini adalah simbol keindahan cinta kasih serta sikap saling menuntun dan mengayomi.
Jadi itu corak batiknya.
Batik jatah. Jatah.
Maksudnya dikasih sama istri. Oh.
Ini motifnya Surakarta, Solo.
Istana berbatik ini menampilkan beragam koleksi batik terbaik dari UMKM binaan hingga batik karya perancang busana tersohor Indonesia.
Tak hanya itu,
Pagelaran juga dimeriahkan oleh pertunjukan seni tari dan penampilan musisi Indonesia.
Diharapkan kegiatan ini akan menguatkan pesan kepada dunia bahwa batik adalah warisan budaya Indonesia yang tak lekang oleh waktu.